Ya, Pak Ustadz, sudah 2 subuh dia ada.
Ada yang jadi buruk karena jabatan.
Tapi ada juga yang menjadi baik.
Tergantung bagaimana kita memandang jabatan itu.
Kenapa harus saya, Pak Ustadz RW?
Ada rencana apa dibalik penunjukan ini?
Kamu bisa ajan apa tidak?
Jawab saya tidak bisa.
Iya, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Ambil kesempatan ajan itu.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kang Bagja mau apa ke sini?
Kepribadian cucu baik.
Kita teh baru ketemu dua kali.
Dari mana Akang tahu kepribadiannya cucu?
Biasanya terpancar dari.
Di Ciraos teh ada yang namanya Kang Aceng.
Dia teh sering ngegombal.
Jadi dibandingin Kang Aceng, Kang Bagja teh gak ada apa-apanya.
Cucu teh udah kebal digombalin.
Udah gak mempan.
Untuk pertama kalinya saya ditolak sama perempuan.
Hanya seorang calotek.
Tapi saya butuh dia.
Kalau seandainya saya berhasil mendekati cucu.
Saya tidak membutuhkan Mang Dasep, Mang Badrun, bahkan Mang Jubat.
Untuk membantu saya?
Tanah dan air Cidau bisa dimiliki sama warga Cidau sendiri.
Dan laki-laki kembali ke fitrahnya.
Tanah dan air Cidahu adalah milik warga Cidahu.
Dan saya harus bisa merebutnya kembali.
Dengan atau tanpa bantuan siapa pun.
Oh iya, emang ada tulisannya, Ceng. Nggak usah diomongin, tinggal dibaca.
Kan kasih tahu, Dang.
Bisa nggak sih kalian sehari saja tidak berkelahi?
Iya, gimana sih?
Udah sekarang berpencar aja, ya.
Saya sama Atem ke sana.
Mama lagi mikirin apa?
Ora kok. Maksudnya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Pak. Kamu akan tinggal di sini lagi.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
Kamu teh bisa jaga Ronaldo setiap hari?
Mesti bisa karena tanggung jawab.
Kalau kamu bisa jaga Ronaldo, Mate bisa kerja lagi sama Koswara.
Bapak mau kerja lagi di ladang Kusoy.
Ini teh udah pelan, akum sarkum.
Kan saya sudah bilang, Ceng, motor saya dipakai sama Koswara buat ngantar Febri. Ya.
Kamu lihat dia? Di mana?
Jangan-jangan Jennifer sengaja ngecoh kita supaya kita cari ke sini.
Masa sih, Kang, sejauh itu pemikirannya?
Udah, jalan aja, Kang. Mungkin belok ke kanan, Kang.
Febri bisa.